Pijitin terus lah. Lu paling jago mijitin gue. Biar kagak cepet lapar. Ada juga orang dipijitin lapar. Oh, iya.
Bu. Ini rasa kacang hijau. Makasih, Bu, ya. Oh ya, tadi saya ke supermarket beli 2 pack Energen, dapat.
Dua kanister cantik. Warnanya lucu-lucu loh. Wah, ini untuk kalian. Wih, makasih. Rezeki, Poi. Iya. Tapi jangan lupa minum energennya ya.
Waalaikumsalam. Ya ampun, Chef Dimas. Malam-malam begini jadi ke sini. Mang, saya kan janji mau ngasih.
Vitamin untuk para santri. Ini. Oh. Aduh. Aduh, terima kasih banyak. Jadi ngerepotin. Nggak apa-apa, Mang. Permisi. Mau ke mana?
Saya boleh ke dalam? Ih, maaf pisan, Cep Dimas. Jam segini teh pasantren tidak boleh menerima tamu. Oh, para
Santri teh mau pada istirahat. Maafin saya, Mang, soal peraturan itu saya nggak tahu. Ya nggak apa-apa.
Atuh. Soalnya tadi saya ada pasien yang harus saya tangani. Ya pasti atuh, Cep Dimas mah orangnya.
Sibuk. Kalau gitu saya langsung pamit ya, Mang. Ya itu, hati-hati di jalan. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ya. Iyalah Bang, nggak apa-apa. Yang penting kan tempatnya bersih dan juga nggak najis ini ya. Betul, Mon. Nggak najis. Nah.
Yaudah, Mon, komat, Mon. Hah? Komat. Komat. Komat. Bang Tommy aja yang lebih tua. Ilmuku belum nyampe, Bang. Kenapa gue lu? Jadi gue nih? Iyalah. Ya udah gue. Iya, buruan. Tapi tetap tuan lu ya. Ah, udah.
Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Illallah. Allahu Akbar. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim.
Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kandar, kalau misalnya berduaan kayak gini teh nanti yang ketiganya teh setan. Gimana kalau nanti
Setannya muncul, so. Neng, saya boleh minta tolong kan? Ini tolong kasihin Wianti ya. Kenapa cuma Teh Wianti aja?
Kan ada Teh Fatin, Teh April, Teh Lulu, Umi, Neneng juga ada. Tapi buat Neneng ada kok.
Buat Neneng. Wah, kenapa dokter teh tahu kalau Neneng suka permen? Pasti ya dokter teh baca isi hati Neneng. Neng, tolong kasihin ke
Wianti ya. Pasti ini teh Neneng kasihin ke Teh Wianti. Alhamdulillah. Ngomong-ngomong ini teh kesukaan.
Wianti juga. Saya tuh belum tahu Wianti itu suka apa enggak. Tuh kan berarti bener, cuma Neneng aja.
Saya lanjut.
Jalanin amanahnya, ya nggak? Amin, amin. Dan juga biar bisa jawab pertanyaan.

Ai. Ai. Jadi, Bang. Ya. Udah kelar masalahnya, Poy. Masalah perpasaran yang lu bahas tadi sama si Katro.
Sama kampleng. Udah, gue peringatin tuh bocah supaya jangan ke mana-mana, jagain tuh pasar.
Dengan bener. Soalnya kalau pasar nggak ada yang jagain, mamot sewenang-wenang. Depan tahu mamot kayak apa.
Energen rasa jagung atau Oh iya. Emang ya, Po iya.
Kalau kita habis sahur nungguin imsak kagak afdol kalau kagak minum segelas.
Energen sebelum imsak. Ya kan? Yo. Bu, jangan lama-lama, Bu. Saya pesan satu lagi ya. Rasa.
Mijitin gue. Biar kagak cepet lapar. Ada juga orang dipijitin lapar. Oh, iya.
Mungkin energen nih. Oh iya, pas. Ini Energen rasa jagung.
Makasih, Bu, ya.
Oh ya, tadi saya ke supermarket beli 2 packs energen, dapat 2 kanister cantik. Warnanya lucu-lucu loh.
Wah, ini untuk kalian.
Tapi jangan lupa minum energinya ya, supaya puasa kalian full dan tetap semangat.
Makasih, Bu, ya.
Kopi. Kopi. Gimana? Bulir jagungnya asli, Pi. Gua nggak mau kalah. Kacang hijaunya juga asli kayak.
Serat, kenyangnya lebih lama. Bubur jagung juga lah. Lebih sehat, lebih nikmat, kaya serat, kenyangnya tahan lama juga.
Untung aja kita kagak jadi nginep di base camp lu, Ang.
Kalau jadi bisa-bisa stres gue.
Nih jantung rasanya pengen copot.
Dikit-dikit tuh senior lu.
Ah, tapi lu jadi orang harus sabar ya.
Karena Allah nggak bakal nguji seseorang kalau orang itu nggak sanggup ngelaluinya.
Iya, Ang. Ah, tapi lu jadi orang harus sabar ya.
Karena Allah nggak bakal nguji seseorang kalau orang itu nggak sanggup ngelaluinya.
Kok lu tawa sih?
Enggak, kamu tuh tumben.
Kalau kata orang Prancis mah sinarieun.
Tumben artinya kamu bisa ngomong yang baik gitu, yang betul gitu, yang pas gitu.
Bebas, serah lu.
Waktunya udah habis, Mbak.
Alhamdulillah laris manis, Pak.
Pak, Pak, mau tahu nggak kelanjutan ceritanya si pelakor itu?
Bener kan? Sekarang hidupnya nggak bahagia bersama mantan suamiku.
Ambil tuh mantanku.
Mbak pegang roti ini.
Ya pegang aja dulu.
Ini rotinya saya pegang terus.
Coba Mbak pegang roti ini selama 1 jam.
2 jam bahkan 3 jam.
Wah, ya nggak mau lah, Pak.
Begitupun dengan hati kita ini, Mbak.
Kalau kejengkelan itu ditumpuk sebentar dalam hati.
Mungkin rasanya nggak berat.
Iya juga sih.
Tapi kalau kekesalan itu bertahun-tahun diingat-ingat terus.
Seperti Mbak Parti.
Sama aja dengan roti ini.
Membuat hati ini pegel dan kepala ini jadi mumet.
Ih, bisa aja Pak Ustadz Julkifli.
Lu denger apa yang gue denger kagak?
Itu beneran Ustadz Zulkifli?
Eh Pak, bentar ya, ada titipan nih. Oh iya.
Ini kemarin ada Pak Ustadz Beling datang ke sini.
Dan ini rotinya, Mbak.
Iya. Ini uang rotinya, Pak.
Makasih ya.
Terima kasih juga.
Saya permisi dulu.
Alhamdulillah, senang banget nih kami tuh bisa ketemu sama Ustadz sekarang.
Kita udah kelilingin Jakarta, Ustaz. Jalan-jalan tikus juga udah kita telusurin.
Akhirnya alhamdulillah ketemu juga.
Karena Allah yang mempertemukan kita ini.
Jadi sekarang apa yang kalian mau tanya?
Oh, gini Ustadz, saya butuh jawaban.
Ada salah satu santri yang bertanya kepada saya.
Sengsoro. Padahal kan yang bener Man Sobaro Zofiro, ya Ustaz ya? Gimana Ustaz? Kalian ini mencari saya.
Udah berapa hari? Ada 3 hari. Lebih kayaknya Ustaz kalau 3 hari mah ya. Banyak. Apa kalian pernah menyerah?
Karena pasti banyak lika-likunya. Ini nih, nyerah terus, ngeluh terus. Apa kalian benar-benar menyerah?
Enggak, saya mau bercanda, Ustaz. Pak Ang yang serius. Sekarang bagaimana perasaan kalian setelah
Bertemu dengan saya. Bertemu dengan orang yang kalian cari selama ini. Alhamdulillah tuh Ustaz.
Iya, nggak bisa dijelasin dengan kata-kata. Lega pisan. Tapi kan nggak sama rasanya waktu kalian untuk
Memutuskan menyerah. Nah, itulah yang dinamakan.
Man sobaro zofiro. Orang yang sabar itu udah pasti akan mendapatkan kemenangan. Ya seperti kalian ini.